Fenomena gerhana bulan total akan terjadi hari ini, Rabu 26 Mei 2021, bertepatan dengan Hari Raya Waisak.
Masyarakat wilayah pesisir diimbau untuk waspada karena diprediksi akan terjadi banjir rob.
Fenomena gerhana bulan total atau super blood moon dapat disaksikan hari ini di seluruh wilayah Indonesia.
Kecuali di sebagian Riau bagian utara, Sumatera Barat, Sumatera Utara, dan Aceh.
Fenomena langka ini akan terjadi lagi di 2033 mendatang.
BMKG menyebut gerhana bulan total ini akan dapat menyebabkan banjir rob di wilayah pesisir.
Hal ini disebabkan posisi bulan, bumi, dan matahari yang sejajar sehingga gaya tarik lebih tinggi terhadap air laut.
Penambahan ketinggian air diprediksi tidak terlalu signifikan, yakni sekitar 10 hingga 20 cm.
Meski begitu, masyarakat di wilayah pesisir tetap diimbau berhati-hati.
Karena banjir rob akan menyebabkan jalanan menjadi licin.
Air laut yang bersifat korosif juga berbahaya bagi kendaraan yang melintas.
Perlu diwaspadai adalah yang terutama di pinggir pantai.
Jadi perlu adanya gelombang, adanya pasang yang lebih tinggi.
Yang lebih tinggi dari biasanya.
Karena daya tarik bulan yang begitu dekatnya dengan bumi.
Itu akan menjadikan daya tarik yang mungkin pasangnya akan naik.
Ini yang perlu diwaspadai oleh masyarakat.